Bukan ide bagus kalau aku menghubungi Nisa saat ini.
Pokoknya ini surprise.
Kan om dokter pengen berikan yang terbaik buat Abi.
Aduh, ke mana nih Abi?
Telepon dulu Bu Dewi dah.
Nih nanti ditunggu ya untuk pesanannya.
Iya, selamat datang.
Segera ke IGD, ada pasien anak kritis.
Ada apa Neneng miss call banyak banget?
Lah.
Bunyi nih, bunyi.
Bu Dewi nih, Bu Dewi nelpon nih.
Cuma itu saja kok yang saya tahu, Pak Bobi.
Ya udah, makasih Pak Adi.
Saya permisi dulu.
Induknya lagi panik nyariin sekarang.
Dan sekarang Dewi lagi panik nyariin dia.
Kamu santai aja, Neneng.
Gak usah bantuin Dewi nyari anak itu.
Jangan mau ikut pusing mikirin.
Biar hilang selamanya tuh anak.
Mama.

Kenapa sih kelihatannya senang?
Banget.
karena keberuntungan lagi di pihak mama
Karena keberuntungan lagi di pihak mama.

Pokoknya sebentar lagi hidup kita akan tenang, tentram, dan damai, sayang.
Emangnya hidup kita belum tenang?
Ya.
Tapi Mama akan ngelakuin apa pun.

Semua demi kamu, sayang.
Buat kebahagiaan kamu.
buat kebahagiaan kamu
Semoga Abi hanya lagi bermain agak jauh saja.
Bukan ide bagus kalau aku menghubungi Nisa saat ini.
Bu Dewi kenapa? Abi. Abi.
Saya juga nggak tahu.
Tapi yang pasti ini saya menuju pulang.
Saya butuh bantuan dokter.
Dokter bisa tolong bantu saya untuk mencari Abi, dok?
Saya takut Abi kenapa-napa.
Oke, Bu Dewi tunggu di sana.
Saya ke sana sekarang ya.
Tunggu di sana Bu Dewi ya.
Tante Guru, kapan sih kita belajar?
Udah kenyang, Tante Guru.
Atau enggak, tante guru telepon om dokter.
Soalnya kata om dokter pengen temenin Abi belajar selesai praktek.
Bisa diem gak sih?
Makanannya dimakan dong.
Tante lihat dari tadi makanannya cuma didiemin aja.
Atau Abi pengen tante yang suapin?
Enggak, Tante. Kata Tante Dewi Abi nggak boleh disuapin.
Abi harus makan sendiri.
Gitu dong. Abi harus nurut ya sama tante ya.
Kok gue baru
Kalau dari tadi si Abi ini manggil Dewi bukan mama, bukan ibu juga.
Abi kok manggil Tante Dewi dengan sebutan tante?
Ya Allah, di mana Abi?
Neng, Abi di mana? Udah ketemu?
Ya Allah, ke mana Bing?
Saya temannya Mas Fahri.
Seharusnya saya sudah mengajar Abi hari ini.
Bu Dian tadi di sini lihat Abi.
Saya datang ke sini, Abi udah gak ada, Dok.
Neneng, berarti Neneng ada di rumah pada saat Abi hilang?
Ya, kok bisa begitu?
Kok ceroboh kok nggak jagain Abi?
Udah, oke.
Udah, ya.
Aku janji kita akan cari Abi sampai dapat.
Anak kecil itu pasti nggak mungkin jauh-jauh dari sini ya.
Udah, kamu harus tenang dulu.
Aku